Ke informasi lainnya, pemerintah Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur kembali menggelar peragaan busana atraktif dalam Banyuwangi Ethno Carnival untuk yang ke-9 kali.
Kegiatan yang digelar di Taman Blambangan Sabtu siang memamerkan ragam busana kostum pilihan dengan tema The Kingdom of Blambangan.
Event bertaraf internasional ini dihadiri dan dibuka langsung oleh Menteri Pariwisata Republik Indonesia Arief Yahya.
Sebanyak 120 karya busana yang ditampilkan oleh anak-anak hingga remaja dengan kostum berbeda sesuai defile yang mereka pilih.
Gelaran Banyuwangi Ethno Carnival tahun ini dibuka dengan penampilan tari Gandrung Sewu dan fragmentasi sendratari yang menceritakan kejayaan Kerajaan Blambangan.
Tema ini sengaja diangkat karena syarat akan momen historikal yang mewarnai terbentuknya Kabupaten Banyuwangi.
Melalui sambungan Skype kita terhubung dengan jurnalis Transmedia Kofi Zamani di Banyuwangi, Jawa Timur.
Selamat siang, Kofi, bagaimana antusiasme masyarakat dalam Banyuwangi Ethno Carnival untuk tahun ini?
Ya, selamat siang, Elvira. Antusias penonton untuk melihat, menikmati pagelaran Banyuwangi Carnival yang tahun 2019 ini berlangsung meriah.
Terlihat dari belakang saya atau di lokasi.
Taman Blambangan ini antusias masyarakat yang dari dalam maupun luar kota terlihat.
Memadati Taman Blambangan untuk melihat karnaval.
Banyuwangi Carnival yang ke-9 ini dibuat oleh pemerintah Kabupaten Banyuwangi.
Event yang bertaraf internasional ini rencananya akan dihadiri dan dibuka langsung oleh Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Karya busana akan ditampilkan oleh anak-anak muda remaja dengan kostum berbeda.
Pagelaran BEC tahun ini mengangkat tema The Kingdom of Blambangan.
Parade Kolosal ini menceritakan tentang kisah kejayaan kerajaan Blambangan dan kisah kemakmuran warganya.
Pemerintah Kabupaten Banyuwangi sengaja mengangkat tema ini karena syarat akan.
Momen histori yang mewarnai terbentuknya Kabupaten Banyuwangi ini.
Rencananya para peserta sebanyak 120 peserta ini akan berjalan sejauh 2 km dari Taman Belambangan.
Ya, Kofi, untuk tahun ini adalah pagelaran yang untuk ke-9 kalinya.
Apakah ada sesuatu yang berbeda, ada yang unik, ataupun khas dibandingkan pagelaran untuk tahun-tahun sebelumnya?
Ya, baik Elvira. Jadi gelaran BEC pada tahun ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Di mana pada tahun ini ada 11 panggung yang akan tersedia di sepanjang jalan.
Kemudian dari 11 panggung itu, satu panggung utama ada di venue Taman Blambangan.
Kemudian 10 venue akan disebar di hingga garis.
Stadion Diponegoro, Banyuwangi.
Di setiap masing-masing panggung entertainment tersebut.
Juga terdapat tarian-tarian atau musik-musik tradisional Banyuwangi.
Dan juga para peserta nantinya akan unjuk gigi.
Dan bisa berfoto-foto dengan para penonton yang datang.
Seperti itu, Elvira.
Baik, terima kasih Hofi Zamani langsung dari Banyuwangi, Jawa Timur.